Akan diberlakukan pada hari Sabtu tanggal 31 Desember mulai pukul
Namun secara bertahap mulai pukul 18 akan dilakukan penutupan Jalan Sudirman Thamrin secara bertahap.
Untuk penutupan secara total sendiri sampai dengan pukul 2.00 pada tanggal 1 Januari.
2022. Untuk kantong parkirnya gimana, Pak? Masyarakat yang mau ke Car Free Night mereka bisa parkir di mana, Pak?
Kantong parkir untuk pelaksanaan Car Free Night kami sudah identifikasi total ada 40 gedung parkir yang tersebar di sepanjang Jalan Sudirman Thamrin.
Namun kami menghimbau kepada masyarakat untuk menuju ke kawasan Bundaran HI, Sudirman Thamrin dan sekitarnya tetap menggunakan layanan angkutan umum.
Karena operasional angkutan umum untuk MRT akan dioperasionalkan sampai dengan
Halnya Transjakarta itu akan diperpanjang waktu operasional normalnya, sehingga masyarakat yang akan menuju ke pusat-pusat kegiatan pelaksanaan perayaan malam tahun baru ini juga difasilitasi dengan layanan angkutan umum yang memadai.